Kita bergeser ke Kediri, Jawa Timur.
Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Ulama Said Aqil Siraj mendukung Densus 88.
Menindak anggota MUI Pusat yang diduga terlibat gerakan teroris.
Namun Said tidak setuju dengan desakan Lembaga Majelis Ulama Indonesia atau MUI dibubarkan.
Saat ditemui di Kota Kediri pada Kamis siang, Said Aqil Siraj menyatakan.
Bahwa semua orang yang terlibat dengan gerakan teroris harus ditindak.
Tidak peduli dari ormas atau lembaga apa pun, termasuk Ahmad Zain An-Najah.
Yang tercatat sebagai anggota Komisi Fatwa MUI Pusat.
Bahkan beberapa waktu lalu Densus 88 juga menangkap Farid Okbah.
Ketua Umum Partai Dakwah Rakyat Indonesia, dan Anung Al-Ahmad, pendiri LBH Perisai Nusantara Esa.
Siapa pun yang memang tercium terlibat dalam gerakan terorisme harus ditindak.
Tidak pandang bulu dari mana ormas asal ormas.
Adapun bukan MUI yang nggak sampai dibubarkan, oknumnya itu kan. Oknumnya.
Tapi sekali lagi siapa pun yang terlibat teroris JI, JAD, JAT,
Silakan pemerintah atau polisi Densus menindaknya.
Saya nggak pernah pandang bulu siapa di ormas mana pun, dari ormas mana pun. Tapi
Insya Allah NU nggak ada.